Saudara, KNKT tengah menginvestigasi penyebab jatuhnya pesawat latih jenis Tecnam di BSD yang mengakibatkan 3 orang tewas.
Salah satu upaya adalah menemukan PCMC card.
Ketua KNKT Suryanto bilang PCMC card yang saat ini tengah dicari oleh KNKT memuat data penerbangan pesawat Tecnam yang jatuh di BSD.
Dalam data penerbangan tersebut akan muncul kondisi mesin pesawat, kecepatan, hingga ketinggian.
Ada semacam PCMC card yang terpasang di namanya Garmin 1000. Nah, kita lagi mencoba untuk menemukan kartu itu. Kartu itu berisi
Data penerbangan. Karena ini bukan black box, ya kemungkinan kalau memang masih bisa dibaca nanti.
Kita akan baca data-data penerbangan.

Dalam dirasakan keluarga Mayor Purnawirawan Suanda, korban kecelakaan pesawat latih di BSD Tangerang Selatan.
Orang tua, istri, anak dan kerabat di Kampung Karangmalang, Kota Cirebon
Mengantarkan jenazah Mayor Purnawirawan Suanda ke tempat peristirahatan terakhir di TPU Kebon Kelapa.
Anak Mayor Suanda tak menyangka.
Padahal, ia ingin melanjutkan kiprah.
Ayahnya sebagai pilot yang juga instruktur penerbangan yang mengharumkan nama bangsa.
Sebelum itu kan saya sekitar 1 menit sebelum kejadian itu saya telepon ke, bukan telepon.
Maksudnya informasi ke Papa untuk tanggal 21 kan ada event di Tanjung Lesung.
Beliau bilang menunggu info dari beliau gitu.
Terus setelah saya infokan 14.42 itu, 14.43 saya diinfokan lagi untuk dari kondisi papa saya.
Dan di 43 itu saya dikabari untuk papa sudah kecelakaan.
Mayor Purnawirawan Suanda merupakan satu dari tiga korban tewas kecelakaan pesawat di BSD pada Minggu siang.
Di Semarang, Jawa Tengah, kedatangan jenazah pilot Buluder.
Darmawan diwarnai isak tangis keluarga.
Setelah disolatkan, jenazah akan langsung dikebumikan di pemakaman umum Desa Duren,
Kecamatan Bandungan, Kabupaten Semarang.
Di Bandung, Jawa Barat, isak tangis keluarga juga mewarnai pemakaman teknisi pesawat Teknam Farid Ahmad.
Almarhum Farid Ahmad dimakamkan di pemakaman wakaf Desa Cihanjuang, Kabupaten Bandung Barat.
Kasus kecelakaan pesawat latih milik Indonesia Flying Club.
Yang mengakibatkan 3 orang meninggal dunia.
Kini dalam investigasi tim KNKT.